Kementerian Perdagangan menertibkan perusahaan yang melakukan aktivitas usaha transaksi di pasar berjangka tanpa izin.
Hal ini dilakukan karena banyak mendapat laporan dari masyarakat yang resah terkait kegiatan usaha yang dianggap merugikan dana investasi masyarakat.
Tindakan tegas terhadap pelaku usaha investasi ilegal kembali dilakukan.
Direktorat Jenderal Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga, Kementerian Perdagangan melakukan penyegelan Jumat kemarin terhadap PT DNA Pro Academy.
Tindakan tegas ini dilakukan untuk melindungi masyarakat luas dari berbagai usaha trading tanpa izin.
PT DNA Pro Academy adalah perusahaan yang menjadi sorotan karena melakukan aktivitas usahanya diduga tidak memiliki izin.
Perusahaan ini bergerak dalam bidang pelatihan mengenai transaksi di pasar berjangka.
Layanannya mencakup performa trading hingga marketing.
Kementerian Perdagangan bersama Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Mabes Polri menindak tegas dengan menyegel kembali kantor perusahaan tersebut.
Mengingat informasi dari masyarakat sudah banyak anggota dan ini, kami perlu antisipasi dan untuk melakukan penertiban terhadap perusahaan dimaksud.
Sehingga nanti.
Perusahaan ini diduga untuk melakukan kegiatan tanpa usaha perdagangan.
Dan itu diatur di dalam Undang-Undang Perdagangan.
Pasal 106 Undang-Undang 7 Nomor 2014 bahwa perusahaan yang tidak melakukan kegiatan perizinan itu dapat dikenakan pidana.
Apalagi berdasarkan PP 5 tahun 2021 turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja, ini termasuk multi level marketing atau penjualan langsung ini termasuk kegiatan yang beresiko tinggi.
Sebelumnya, Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi pada bulan Agustus lalu.
Memblokir 249 domain situs perdagangan berjangka komoditi tanpa izin.
Di antara ratusan domain yang diblokir itu, terdapat nama DNA Pro Academy.
Operasional usahanya beredar di media sosial namun tidak memiliki izin sesuai bidang usahanya, sehingga dianggap merupakan pelanggaran serius.
Berdasarkan pemeriksaan awal menemukan adanya kegiatan praktek-praktek perdagangan berjangka komoditi yang tidak sesuai dengan ketentuan undang-undang di perdagangan berjangka komoditi.
Untuk itu kami sedang mendalami juga melakukan pemeriksaan terhadap dugaan-dugaan pelanggaran di bidang PBK yang dilakukan oleh perusahaan ini.
Tindakan tegas ini dilakukan guna memberikan efek jera kepada pelaku usaha sekaligus menjadi contoh pelaku usaha untuk menaati peraturan.
Kementerian Perdagangan memberikan kesempatan kepada perusahaan untuk datang mengurus izin dan memberikan penjelasan serta klarifikasi.
Jika sudah sesuai ketentuan, maka diizinkan untuk kembali melakukan kegiatan.